Ya, untuk Anda para pekerja, walaupun Anda yang berada di sektor esensial maupun kritikal,
Sebaiknya memperhatikan perubahan mekanisme penyekatan dalam masa PPKM darurat.
Polda Metro Jaya menambah 100 titik penyekatan di Jakarta dan juga sekitarnya.
Dan di atas pukul 10 pagi hanya para tenaga kesehatan dan juga sektor darurat yang diperbolehkan untuk lewat.
Sambodo Purnomo Yogo menegaskan hanya para tenaga kesehatan seperti dokter, perawat, logistik, dan darurat saja yang boleh melintas dari pukul 10 pagi hingga 10 malam.
Selanjutnya, pukul 10 malam hingga 10 pagi kembali dibuka untuk seluruh pekerja sektor esensial dan kritikal.
Pembatasan ini akan dilakukan di 100 titik tersebar di Jakarta dan sekitarnya.
Penyekatan terlihat di wilayah Underpass Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Kawasan Lampu Merah Fatmawati, Jakarta Selatan, dan Jalan Basuki Rahmat, Jatinegara, Jakarta Timur.
Beberapa pengendara yang menunjukkan surat tanda registrasi pekerja esensial dan kritikal pun tidak bisa melintas.
6 sampai jam 10 tadi kita memberikan kesempatan yang seluas-luasnya untuk kritikal esensial.
Jadi sekarang ini kita lakukan selektif ketat.
Kami harap kepada warga kami yang kritikal esensial.
Ayo kita bekerja.
Lebih pagi lagi, karena jam 10 kami akan lakukan penyekatan yang sangat ketat di sini. Jam 6 sampai
Jam 10 kita akan periksa seperti ini.
Jam 10 kita anggap semua orang yang kritikal dan esensial itu sudah masuk kerja.
Sementara penambahan titik penyekatan ini membuat sebagian pengendara terganggu.
Mereka juga mengaku belum tahu adanya penambahan titik penyekatan.
Kaget aja, biasanya kemarin kan masih bisa lewat.
Sekarang kan udah baru tahu nih bawa.
Tapi udah siapin apa surat?
Polda Metro Jaya menargetkan dengan adanya mekanisme baru ini mobilitas masyarakat bisa berkurang hingga 50%. Tim Liputan CNN Indonesia.